Pagi ini saya memulai aktivitas sebagai peternak bebek di Kelurahan Limbangan Wetan,
Kota Brebes, Jawa Tengah. Di tempat ini ada lebih dari 30 peternak bebek terpadu yang masing-masing
Memiliki lebih dari 500 ekor bebek. Nah, biar bebeknya segar dan telurnya banyak, pagi ini.
Saya ajak bebek untuk mandi di empang yang ada di sekitaran kandang. Nih, kalau ngatur bebek itu.
Kayaknya lebih gampang dia diarahin ke sana, jalan ke sana semua. Kalau yang lain susah.
Dul Hadi, salah satu peternak bebek di tempat ini menuturkan, setiap pagi seluruh bebek diajak.
Keluar kandang untuk mandi di empang yang ada di sekitar kandang. Waktunya sekitar 1 jam.
Biasanya setelah mandi, bebek akan naik dan kembali ke kandang. Ini mereka di ini istilahnya apa? Mandi.
Pagi lah. Oh, mandi pagi. Jadi mereka pagi dikeluarkan ya, mandi, nanti habis itu balik sini main-main. Iya. Mandi. Iya. Kumpul.
Main-main sejam, terus habis itu balik kandang lagi. Iya. Balik, iya.
Saat hendak pulang ke kandang, sejumlah bebek tidak mau menepi. Sepertinya.

hai ah kalau kita pulang hari ini saya yakin mereka programme not moments kita hanya punya lima teman

Foto jurnalis CNN Indonesia Probo Kushartoyo ini harus tanggung jawab mengembalikan bebek.
Ke tepi dengan menggunakan drone. Hahaha. Wah, wah, wah. Setelah bebek kembali ke kandang, selanjutnya.
Saya mulai menyiapkan pakan. Beberapa bahan yang digunakan di antaranya ikan giling, nasi aking atau
Nasi yang kering serta dicampur dedak atau bekatul seperti ini. Ya, ini saya biar bapaknya.
Yang ngaduk ya, saya cuma ikut bantuin dari pinggir karena dia ikannya itu baunya amis banget. Terus nanti.
Kalau saya ikut baunya nggak hilang-hilang, saya nanti sampai ke mana-mana susah. Gitu. Nah, ini saya pakai.
Ya, dengerin ya. Dengerin dia. Pinter udah sana makan.
Agar tidak bercampur dengan bebek milik peternak lain, setiap bebek diberi tanda seperti ini. Oh iya, Bisa.
Menggunakan cat di bagian sayap atau menggunakan gelang di bagian kaki. Ini ya. Bebek yang sudah tidak
Produktif bertelur akan terlihat lebih gemuk dan bebek yang seperti ini akan dijual ke
Pengepul untuk dipotong. Tiba saatnya untuk memanen telur bebek. Kali ini saya apes celana.
Saya kena kotoran bebek. Kena itu kotor aja. Untuk memanen telur bebek ini bukan
Pekerjaan yang sulit, tinggal mengambil telur bebek yang sudah ada di kandang, dimasukkan ke
Wadah seperti ini. Tapi harus hati-hati ya saat meletakkan di dalam wadah karena rawan pecah.
Ini panen kita hari ini. Jadi kalau satu kandang itu
Biasanya isinya sekitar 500 bebek. Dari 500 itu biasanya akan bisa dapat telur seperti ini.
Sekitar 300 per hari, 300 biji. Nanti setelah ini kita packing seperti ini, terus dari sudah di packing.
Seperti ini langsung dikirim ke tempat pengolahan telur asin dan telur bakar. Ya, seperti apa prosesnya nanti?
Kita lihat ya sama-sama ya. Tidak jauh dari lokasi peternakan bebek, masih di Kelurahan Limbangan.
Wetan terdapat puluhan pembuat telur asin. Kali ini saya akan melihat dan mengikuti proses pembuatan.
Telur asin, telur bakar, dan telur bacem di rumah produksi milik Sri Wasilatun. Saya mau lihat proses.
Produksi telur asin boleh ya, Bu? Boleh. Tidak menunggu lama, saya langsung mengikuti proses pembuatan.
Adonan untuk membungkus telur agar menjadi telur asin.
Bahan yang digunakan adalah tanah liat, garam, kemudian abu gosok. Perbandingannya terus barangnya
Untuk 2 ember tanah liat diperlukan 1 ember garam dan abu gosok secukupnya.
Kemudian diaduk dengan air hingga merata.
Sebelum telur bebek dilumuri dengan adonan untuk diasinkan.
Terlebih dahulu dilakukan penyortiran untuk memastikan telur tidak pecah.
Karena kalau kondisi telur pecah diasinkan, ia akan membusuk.
Jadi untuk memastikan si telur ini nggak pecah, tekniknya begini.
Gini. Iya. Kayak lato-lato. Kalau suaranya nyaring, ini berarti Utuh. Iya, utuh.
Kalau yang nggak nyaring, kayak yang pecah mana tadi, Bu?
Kalau yang ini kan ada yang pecah nih.
Nah, dia suaranya beda.
Iya, jadi nggak nyaring.
Telur bebek yang sudah disortir kemudian langsung dimasukkan ke dalam adonan.
Untuk dibungkus adonan dan ditempatkan ke dalam box.
Tiap box seperti ini diisi telur sebanyak 300 butir.
Di tempat Bu Sri Wasilatun ini setiap hari mengolah paling sedikit 1.000 butir telur.
Dan dikerjakan.
untuk menambahkan keuntungan ke karyawan
Udah jadi satu box ini isinya.
Ini di sini sudah ada tandanya nih.
Ini berarti tanggal 12 bulan.
3 300. Ini satu box isinya 300. Nah, ini udah banyak.
Semua ini sampai ke ini. Sama ini Di ember.
Juga sih. Kalau di ember 150 isinya. Ya, isinya. Oh.
Ini buat persiapan Lebaran nanti, jadi stoknya udah banyak. Ini sih belum apa-apa kalau buat.
Lebih banyak lagi ya, Lebih. Iya, banyak.
Sampai 500 peti ya. Ini masih lagi ini mau mulai.
Untuk sampai menjadi asin, telur yang sudah dilumuri dengan adonan dibiarkan 15 hari.
Tahap selanjutnya setelah 15 hari, telur dicuci bersih. Telur yang bersih selanjutnya direbus.
Hingga matang. Ini setelah diasin 15 hari, baru dicuci, sudah bersih.
Seperti ini tinggal direbus.
Dalam perkembangannya, telur asin tidak hanya akan direbus.
Tapi diolah menjadi beberapa jenis olahan seperti dibakar atau dipanggang.
Asapnya itu. Jadi tadi dari batok kelapa, terus ini biar nggak terlalu besar apinya dikasih.
Ini yang dikasih air.
Pokoknya 4 jam, rebus 4 jam, ini bakar juga 4 jam.
Kasih siram air.
Menurut Sri Wasilatun, awalnya telur asin hanya direbus.
Akan tetapi dalam perkembangannya saat ini olahan telur asin sudah ada 5 pilihan rasa.
Kalau di Brebes mulainya telur asin sejak kapan, saya belum tahu jelas ya.
Cuman kalau saya sendiri memulai usaha telur asin ini memang dari turun-temurun.
Turun dari orang tua.
Iya, sampai sekarang.
Kalau dulu telur asin masih original aja itu ya?
Dulu original, sekarang udah beberapa varian.
Rohman, salah satu pelanggan telur asin, mengaku selalu membeli telur asin untuk oleh-oleh dan untuk dikonsumsi sendiri.
Biasanya Rohman membeli telur yang dipanggang.

terus kalau yang dipanggang kan minyaknya itu juga tidak terlalu banyak ya
Panggang kan minyaknya kan agak banyak kan.
Di dalamnya kan banyak berminyak.
Yang bikin enak itu minyaknya.
Nah, bagi Anda yang melintas di wilayah Kabupaten Brebes,
Anda bisa mendapatkan banyak pedagang telur asin di sepanjang jalan di kota Brebes.
Namun bagi Anda yang melintas di jalan tol,
Anda bisa mendapatkannya di kawasan rest area bekas pabrik gula Banjaratma, Brebes.
Ya, ini rasanya macam-macam ya.
Ini yang rebus biasa.
Telur bawang, ada oven panggang, pindang.
Pakar ada 5.
Coba yang bakar deh.
Yang bakar apa?
Cuman kalau di sini asinnya sedang, Pak. Oh. Banget dia.
Kalau yang bakar asap sedang.
Nggak terlalu itu ya.
Brebes, Jawa Tengah.